Gara-gara tidak terima terdakwa divonis 15 tahun penjara oleh majelis hakim,
Keluarga korban pembunuhan di Situbondo Senin siang mengamuk dan menyerang terdakwa di persidangan.
Keluarga menuntut pelaku pembunuhan agar dihukum mati.
Keluarga korban yang datang ke Pengadilan Negeri Situbondo langsung menyerang terdakwa.
Usai hakim menjatuhkan vonis, bahkan ibu korban dan keluarga lainnya sempat melemparkan gelas air mineral ke terdakwa.
Menghindari keributan bertambah besar, petugas akhirnya mengevakuasi korban menggunakan mobil tahanan kejaksaan.
Gagal meraih terdakwa, keluarga korban terlibat aksi saling dorong dengan petugas keamanan hingga nyaris berujung keributan.
Puluhan keluarga korban yang terus berusaha dibubarkan polisi.
Hanya bisa berteriak-teriak mencacimaki polisi yang mereka nilai melindungi terdakwa.
Keributan ini dipicu ketidakpuasan keluarga korban dengan putusan sidang majelis hakim.
Atas vonis 15 tahun terdakwa.
Yang dianggap tidak sebanding dengan hilangnya nyawa korban.
Dak terima, dak terima saya.
Harus dibunuh, dibunuh.
Kasus ini bergulir di meja hijau setelah terdakwa tolak melakukan penusukan terhadap korban, Ainur Rofik.
Saat menonton musik dangdut di sebuah hajatan salah satu warga setempat.